Pernah punya masalah sama Opi.
you know rene kalau di penampungan tuh
Hanya triknya Laura untuk nutupin semua perbuatannya dia. Oh, Win, jangan-jangan.
Semua ini rencananya Laura buat ngancurin semua pesta lo. Ya nggak, Win? Awas lu ya. Ih. Terus bokap lo tahu? Iya tuh, biarin deh. Daddy.

Makan apa-apa.
Kasian banget Laura. Itu yang bikin gue sengsara. Ya udah, pulang sekolah lo gue traktir sepuasnya.
Assalamualaikum, Kak. Waalaikumsalam. Kamu udah pulang? Opi diskors 1 minggu. Diskors? Kenapa? Ya siapa lagi kalau bukan karena si bule satu itu.

Masih nggak percaya aja kalau Laura jahat sama Opi. Ya, bukan.
Pi. Maksud kakak tuh... Kak, jangan mentang-mentang kakak terpesona sama
Jadi ngorbanin Andika.
Sendiri. Ingat, Kak, Opi itu adalah keluarga.
Kandung kakak yang
Harusnya kakak bela, bukan Laura. Pi, maksud kakak tuh... Udahlah, Kak. Opi nggak.
Mau denger apa-apa lagi dari kakak. Kakak jahat. Kopi, kopi. What?

Pasti bentar lagi habis semua. Cepetan, cepetan, cepetan. Ra, lo lapar atau
Sih, Ra? Aduh, serem. Ah. Waduh. Gawat, Ra, gawat. Gue punya berita buruk. Si Wina tetap
Bapak mau borong semua koran sama majalah saya.
Alhamdulillah, 2 hari ini koran sama majalah saya laku semua.
Saya bungkus sebentar, Pak.
Ini semua emangnya buat apa ya, Pak?
Mau dijual lagi?
Oh, enggak.
Kami berdua ini memang senang sekali membaca koran.
Jadi dalam sehari kami bisa menghabiskan untuk membaca koran dan majalah ini.
Iya, daripada nggak ngerjain apa-apa.
Mendingan kan baca, lebih berguna.
Oh iya, kami akan berlangganan terus majalah dan koran ini sama kamu.
Iya, tapi kamu mesti ingat.
Hasil penjualan koran dan majalah ini harus kamu berikan kepada anak-anak penampungan yang kamu tampung di penampungan.
Agar semuanya bisa.